Pemberlakuan Permendagri nomor 11 tahun 2020.
Tentang penetapan harga eceran tertinggi minyak goreng curah.
Masih belum signifikan dampaknya di Kota Bandung.
Mayoritas pasar di Kota Bandung masih menjual minyak goreng curah.
Dengan harga di atas harga eceran tertinggi.
Di Pasar Kosambi Kota Bandung misalnya.
Pada hari Kamis, minyak goreng curah dijual sebesar Rp20.000 per kilogram.
Lebih tinggi dari HET sebesar Rp14.000 per liter.
Atau Rp15.500 per kilogram.
Hal ini disebabkan karena harga yang ditetapkan distributor masih tinggi.
Serta jumlah pengiriman yang hanya 2 hari sekali.
Harganya masih bisa jual 20.000 per kilo.
Cuman itu barangnya yang lambat gitu.
Berhubung sekarang agak susah minyaknya.
Jadi pengiriman juga dibatas jadi 2 hari sekali gitu.
Jadi paling kita jual per hari itu sekitar 5 atau 4 black lah gitu.
Di Pasar Cihaur Gelis, harga minyak goreng curah bahkan lebih tinggi.
Yakni berkisar Rp22 hingga Rp24.000 per kilogram.
Pasokan yang minim dari distributor.
Membuat para pedagang harus berkeliling untuk mencari suplai minyak goreng curah untuk dijual.
Yang berakibat pada naiknya harga.
Kalau dari sananya, di dropnya kurang.
Sedangkan saya habisnya hampir 200 sehari.
Jadi kurang saya jadi nyari.
Nyari muter-muter ngantri.
Dari sananya kurang.
Yang di drop ke sini kurang, Bu. Iya.
Kalau nyari itu ada biaya tambahan lagi berarti?
Ya jelas ada.
Biaya tambahan ada.
Ya parkir lah ya.
Untuk mengatasi hal tersebut,
Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Bandung,
Bekerja sama dengan BUMN PT Perusahaan Perdagangan Indonesia atau PPI Cabang Bandung.
Untuk mendistribusikan langsung minyak goreng curah dari produsen kepada pelaku UMKM.
Total sebanyak 16 hingga 24 ribu liter.
Minyak goreng curah akan didistribusikan melalui PPI.
Untuk pelaku UMKM di Kota Bandung setiap pekan.
Kita sedang memverifikasi pelaku UKM di Kota Bandung.
Dan tadi sudah disampaikan.
Kesanggupan dari PPI satu minggu itu 2 sampai 3 kali.
Dengan total atau satu kali pengiriman 8.000 liter.
Jadi kurang lebih 16.000 liter ya.
Sampai 24.000 liter kita akan guyur untuk pelaku UKM Kota Bandung.
Jadi tidak hanya di bulan Ramadan.
Tapi setelah Ramadan juga akan terus berlanjut gitu.
Jadi mudah-mudahan ini untuk pelaku UKM Kota Bandung.
Karena Kota Bandung kan terkenal dengan kota kuliner ya.
Mudah-mudahan dengan pasokan yang rutin dari PPI.
Membuat para pelaku UKM merasa tenang gitu.
Jadi tidak usah lagi sulit dan harganya jelas sudah 14.000 per liter.
Atau 15.500 per kilo.
Sementara untuk pasar tradisional,
Pihak Disdagin akan berkoordinasi dengan 4 distributor minyak goreng curah lainnya.
Di mana pendistribusian akan diawasi oleh DPRD Kota Bandung.
Ya, kita terus berupaya gitu.
Berkomunikasi dengan distributor lainnya.
Karena di Kota Bandung kan kita mendapatkan informasi.
Ada 4 distributor ya untuk minyak goreng curah ini.
Nah, tentu harapan kita ini segera gitu.
Kita juga berkomunikasi lagi nanti Bu Kadis gitu.
Agar mereka juga terkait dengan ketersediaannya.
Bisa berkomunikasi dengan pihak.
sehingga untuk kota bandung bisa berkomunikasi
Untuk Kota Bandung bisa ada jaminan stok.
Nah, ini yang kita terus lakukan gitu.
Teddy berharap Dinas Perdagangan dan Perindustrian.
Serta seluruh distributor minyak goreng curah di Kota Bandung.
Segera merampungkan skema pendistribusian.
Sehingga seluruh masyarakat Kota Bandung bisa mendapatkan minyak goreng curah.
Dengan harga sesuai HET. Angga Putra.